Kita beralih ke informasi lainnya, kabar mengejutkan datang dari pemilihan Gubernur Jawa Timur.
Calon Wakil Gubernur Abdullah Azwar Anas tiba-tiba memutuskan mundur dari pencalonan.
Kabar ini sontak mengejutkan Saifullah Yusuf.
Sementara pasangan Khofifah Emil Dardak semakin mantap menyongsong Pilgub setelah mendapat rekomendasi resmi dari Partai Nasdem.
gusipul membantah jika pengunduran diri abdullah azwar anas atas desakan parah kaynu
ya tentu ada pendalaman pendalaman lah tentang isu isu yang bergulang gitu
Jika pengunduran diri Abdullah Azwar Anas atas desakan para Kiai NU. Ya tentu ada pendalaman-pendalaman lah tentang isu-isu yang berkembang gitu, yang bisa jadi pertimbangan nanti pada saatnya.
Kita belum tahu ya. Nanti ada saatnya ada pertimbangan-pertimbangan dibahas di tingkat partai.
Saat ini Gus Ipul enggan berspekulasi.
Siapa yang akan menjadi pengganti.
Pendamping dirinya dalam kontes Pilgub Jatim.
Sementara pasangan Kofifah Emil Dardak semakin optimis menyongsong pilgub nanti.
Setelah Partai Nasdem secara resmi menyerahkan surat keputusan rekomendasi Partai Nasdem.
Dengan diserahkannya surat dukungan ini.
Maka secara resmi Partai Nasdem menambah kekuatan Kofifah Emil di Pilgub Jatim mendatang.
Nasdem juga berkoordinasi dengan partai koalisi lainnya.
Yaitu Partai Demokrat, PPP,
Dan Partai Golkar.
Dan berharap seluruh partai pendukung bisa bergerak cepat untuk memenangkan pasangan Kofifah Emil.
Jadi kita harap masyarakat juga akan lebih aktif lagi di musim politik ini.
Untuk benar-benar menggunakan media sosial.
Tentunya dengan tabayun ya.
Jadi jangan begitu mendapat satu hoax, satu berita langsung dipercaya.
Lihat judul langsung di forward tanpa buka isinya.
Selain mendeklarasikan pasangan Kofifah dan Emil.
Partai Nasdem Jatim juga menyerahkan surat rekomendasi.
Kepada 15 pasangan calon kepala daerah kabupaten kota di Jawa Timur.
Yang akan maju dalam Pilkada serentak 2017.